Saya boleh tahu, Mas ada keperluan apa ya? Evita, Evita. Saya selalu mengikuti perkembangan Anda dari dulu sampai sekarang. Udah hidup enak ya sekarang. Buat apa, Mira? Ya, aku pengen belajar aja, Kak. Karena kan
Terkenal, siapa tahu aja aku bisa dapat koneksi dari kakak, ya kan? Gimana ya, Mira? Kakak bukannya nggak mau nolong kamu.
Tapi kayaknya kurang etis deh kalau kamu pakai cara seperti itu.
Numpang dari koneksi orang lain.
Dan bisa-bisa mereka nggak menghargai kita sama sekali, Mira.
Kamu ini belum apa-apa sudah menjatuhkan adik kamu sendiri.
Kamu takut posisi kamu
Tenggelam kalau ada dia.
Atau kamu malu bawa adik kamu sendiri?
Udah ngerasa sangat hebat kamu ya.
Ma, jangan menekan Evita seperti itu, Ma.
Alasan yang dia kemukakan masuk akal kok.
Nggak masuk.
Akal.
Udah jelas kok.
Evita nggak mau adiknya sesukses dia.
Itu aja kok alasannya.
Mama jangan salah paham dong.
Evita senang kok kalau Evita bisa bantu Mira.
Evita cuma pengen ngasih tahu aja.
Kalau kamu pengen sukses di dunia entertainment.
Kamu harus kerja keras.
Tapi ya kalau emang.
Mira pengen lihat-lihat aja dan belajar.
Evita gak keberatan kok.
Habis sarapan, kita berangkat ya, Mira.
Setnya udah kelar?
Standby di tempat ya.
Dia pengen belajar-belajar gitu di sini.
Ya lo tolong dampingin dia aja.
dari kalau gitu kita langsung latihan aja ya
Gue ada kabar buruk.
Masuk rumah sakit.
Terus sekarang gimana dong?
Lo usahain lo telepon siapa gitu.
Iya, sekarang juga lagi dicari, Fit.
Masalahnya ini mendadak.
Kan aku adiknya Kak Evita.
Orang-orang juga pasti seneng kok kalau ngelihat dua saudara memandu acara bersama-sama.
Please ya, Kak.
Ya kan daripada aku di sini cuman belajar-belajar doang, mendingan aku terjun langsung.
Aku janji, aku nggak akan malu-maluin.
Udah kalau gitu.
Kan ini baru latihan.
gak ada salahnya kita coba
Semuanya ya.
Di studio dan juga pemirsa di rumah.
Senang sekali rasanya saya Evita.
Dapat kembali menjumpai Anda semua.
Tentunya hanya di sini.
Program kesayangan kita, Jalinan Cinta.
Dapat memperkenalkan pendamping saya.
Itulah adik saya, Mira.
Kebetulan sekali hari ini.
Acara hari ini kami akan menampilkan.
Dua orang saudara yang terpisah cukup lama.
Ya, mereka terpisah selama belasan.
Saya belum selesai baca dialognya ya.
Tadi masih dialog Evita.
Kamu tunggu dialog kamu sendiri.
Tapi kan dialog aku tuh masih lama banget.
Dan dialognya nggak penting.
Kalau kayak gini caranya.
Buat apa coba aku di sini nemenin kakakku?
Kamu itu di sini hanya untuk mendampingi aku.
Tugas baca opening itu adalah tugasku.
tuhan nanti kan kamu juga akan menemani aku
Kasih kesempatan untuk kasih pendapat kamu sendiri.
Pendapat apanya, Kak?
Ya, kita harus tetap ikutin naskah kan?
Lagian dialogku tuh picisan banget.
Kalau kayak gini caranya, aku tuh bisa tampil malu-maluin.
Naskah itu kan dikerjakan oleh seseorang.
Dengan kerja keras.
Gak bisa kamu menyela seenaknya.
Kalau emang bagi kamu ada yang nggak enak.
Ada yang nggak suka.
Kamu bisa bicarain baik-baik.
Bukan seperti ini caranya.
Dicela di depan orang.
Lagian bagi aku,
Mas kayak baik-baik aja kok.
Bagus seperti biasanya.
Makanya kakak bilang itu dialognya masih bagus-bagus aja.
Pokoknya aku nggak mau tahu.
Bagian aku harus dibanyakin komentar dan dialognya.
Terus aku juga mau baju aku lebih bagus dari punya Kak Evita.
Karena aku nggak mau kebanting sama Kak Evita.
Dan yang lebih penting,
Karakter aku harus lebih menonjol.
Biar aku juga nggak tampil malu-maluin di sini.
Ngerti kan kalian berdua?
Ya udahlah, kita break dulu.
Tadi aku telpon Sania bilang ada di sini.
Katanya dia mau ngasih aku uang.
Enak aja dia mau nikmatin sendirian ya.
Tapi sekarang dia ada di ruangan mana ya?
Pasti bukan orang PH sini ya?
Kalau saya tidak bekerja di sini.
Anda pikir hanya orang-orang terkenal dan penting seperti Anda yang bisa ada di tempat ini?
Enggak, Mas, bukan itu maksud saya.
Tapi memang kalau orang-orang yang tidak berkepentingan.
Nggak dibolehin masuk tanpa izin.
Kalau saya boleh tahu?
Mas ada keperluan apa ya?
Saya selalu mengikuti perkembangan Anda dari dulu sampai sekarang.
Udah hidup enak ya sekarang.
Punya orang tua yang kaya raya.
Dan sudah menjadi takdir.
Tapi kamu mendapatkan semua itu dengan cara yang tidak wajar ya.
Dengan cara kamu mengorbankan orang lain.
Apa kamu pikir orang itu akan tinggal diam aja?
Mas sebenarnya siapa sih?
Mas ada masalah apa sama saya?
Saya baru pertama kali ketemu sama Mas.
Tapi kalau memang saya pernah berbuat salah.
Yang saya tidak sengaja.
Gampang untuk minta maaf.
Setelah semuanya yang kamu lakukan sama saya.
Mas, tolong jangan macam-macam sama saya ya.
Dan saya bisa teriak untuk panggil satpam.
Kamu harus membayar semuanya.
Penderitaan dan kesengsaraan yang saya alamin seumur hidup.
Dan itu semua gara-gara kamu. Kamu.
kamu boleh saja ngubahin semua itu
kamu bisa mengingatkan kepadamu
Tapi.
Saya tidak, Evita.
Dan saya akan ngancurin kamu.
Kenapa dia begitu membenci aku?